Kamera pengawas merekam detik-detik penganiayaan seorang pengemudi ojek online oleh seorang pria.
Di Jalan Pelita Sekip Bendung, Kecamatan Kemuning, Kota Palembang pada Selasa sore.
April. Dalam rekaman video terlihat pengemudi ojek online bernama Zulkarnain baru saja selesai
Mengantarkan penumpang. Namun ketika hendak berputar arah, datang sepeda motor tersangka pelaku yang
Lewat di jalan yang sama. Pria 58 tahun ini kemudian memundurkan sepeda motornya dengan
Maksud memberi jalan. Namun tersangka justru turun dari sepeda motor dan meninju korban.
Hingga tersungkur bersama sepeda motornya. Penganiayaan ini terhenti setelah penumpang ojek yang
Baru diantarkan oleh Zulkarnain keluar dari rumah dan melerai pemukulan. Akibat kejadian ini, korban
Menderita patah gigi dan luka di bagian kaki. Korban telah melaporkan peristiwa yang menimpa
Ini ke Polsek Kemuning. Pelaku ini mau melintas kan, jadi saya mundurkan lagi motor.
Biar dia lewat. Sambil dia, bapak menghalangi ini jalan saya nya. Langsung dia meletakkan motor.
Langsung ninju saya. Di mana? Di muka saya. Saat itu saya tertindih motor itu ditinjunya lagi di muka.
Saya lagi. Apa yang luka, Pak? Bibir pecah, gigi patah satu, satu kaki ini terlindas oleh. pecah,
hai tak terimakasih satu profesinya diyaniaya
Tak terima rekan satu profesinya dianiaya,
Puluhan pengemudi ojek online mendatangi rumah tersangka.
Namun mereka tidak mendapati tersangka karena telah melarikan diri.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan,
Personel polisi dan TNI meminta rombongan pengemudi ojek online membubarkan diri.
Alhamdulillah berkat himbauan dari kami, rombongan ojol.
Mau untuk membubarkan diri dengan syarat pelakunya harus tertangkap.
Polisi saat ini masih memburu tersangka.
Adapun korban sedang menjalani pengobatan di salah satu rumah sakit di Palembang. Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera.